Kemarau selama sebulan terakhir berujung pendangkalan sejumlah sungai di Jakarta.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan pun mengimbau warganya untuk mengambil langkah antisipasi.
Musim kemarau yang berkepanjangan di wilayah Jakarta.
Berdampak surutnya debit air secara signifikan di kali dan sungai.
Misalnya yang terlihat pada Minggu pagi.
Di sepanjang aliran Kanal Banjir Timur mengalami pendangkalan.
Kemarau yang berkepanjangan di wilayah Jakarta ini berdampak di beberapa daerah.
Misalnya saja di sepanjang aliran banjir Kanal Timur ini mengalami pendangkalan.
Bahkan air di sepanjang aliran kali ini mengalami surut sehingga permukaannya dapat terlihat.
Dan bahkan saya dapat berdiri di atas sini dan ini sendiri terjadi di sepanjang aliran Banjir Kanal Timur.
Mendangkalnya kali diakui telah terjadi sebulan belakangan.
Dan membuat bau tak sedap lebih menyengat dari biasanya.
Ini sejak musim kemarau ya, ini kayaknya udah.
Sebulan 2 bulan ini ya airnya makin surut kayaknya. Kalau sampah ini saya sering lihat.
Memang sering diuruk juga kok sama.
Sih sama bagian terkait ya. Ada.
Yang ngambilin sampah kok pernah.
Saya lihat rutin juga kok. Kalau misalnya bau kali sendiri lebih bau ketika airnya normal atau ketika surut, Pak? Mungkin surut agak sedikit bau ya, cuman karena kami udah biasa sih gak terlalu perhatian banget sih.
Ya, paling kurang lebih sebulan. Selama musim kemarau ini? Iya, musim kemarau. Lalu kalau untuk dampak untuk warga sendiri apa, Bu? Apa lebih bau udaranya atau gimana? Ya misalnya airnya banyak nggak bau, nggak terasa bau gitu.
Surutnya air juga dapat terlihat di pintu air Manggarai, Jakarta Selatan.
Pintu air yang dilewati lintasan air Katulampa Bogor.
Menuju Muara Angke ini memiliki ketinggian normal di angka 750 cm.
Namun pada Minggu pagi, ketinggian air tercatat jauh di bawah normal.
Selain surutnya debit sungai,
Kemarau panjang di Jakarta berpengaruh pada meningkatnya polusi udara.
Dan kekeringan di beberapa wilayah.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengimbau masyarakat.
Untuk dapat mengambil langkah-langkah antisipasi.
Apa pun kegiatan kita.
Lebih hemat dalam penggunaan air.
Yang kedua adalah gunakan saluran-saluran untuk mengolah air dengan baik.
Sehingga air itu bisa dipakai kembali.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Memprediksi puncak kemarau di wilayah Jakarta terjadi pada September ini.
Dan akan berganti ke musim penghujan pada November mendatang.
Reza Ramadan, Septia Di Pradana, Jakarta.